Sejumlah rumah dan bangunan di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat rusak akibat gempa dengan magnitudo 5,6 yang terjadi pada Senin siang.
Dan salah satu wilayah yang terdampak adalah Kampung Cikaret Kirang, Desa Limbangan Sari.
Sementara itu, sejumlah korban selamat juga mengaku masih sangat membutuhkan bantuan.
100% hingga nyaris rata dengan tanah. Dan saya sudah bersama dengan pemiliknya. Kita akan mendengar cerita langsung dari Ibu. Kan kemarin Kemarin waktu ada gempa itu suami saya lagi di kamar. Terus anak-anak saya lagi nonton TV yang
Itu lagi tidur, terus pada ada gempa, suami saya itu mau keluar, tapi keburu ketibaan kulkas kan, ketibaan kulkas nyaris nggak bisa keluar kan, udah keiniin sama bangunan.
Terus anak saya yang lagi bobo itu tetehnya kalau lagi nonton TV gitu ada gerakan ini langsung ngerangkul.
Ngerangkul ininya, terus apa tetehnya teh ketiban tembok sama ini pintu, pintu sama ini kaca, kakinya kena.
Terus habis itu mau nyelamatin diri kan susah ya.
Itunya apa, bangunannya itu terlalu apa, nggak ada jalan lagi, udah gelap sama terlalu ini apa, nggak tahu ya.
Terus pas waktu itu teh orang-orang udah berteriak, terus disangkanya udah meninggal mungkin karena nggak ada suara, nggak ada suara anak gitu.
Kan anak saya yang satu lagi di luar, di luar.
Terus semuanya alhamdulillah bisa selamat gitu.
Walaupun luka sedikit.
Ini ketiban kepala, ketiban sama kepala itu tembok sama ini pintu.
Tapi alhamdulillah selamat.
Nah, Ibu kan sekarang rumahnya sudah nyaris rata dengan tanah ya Bu ya.
Dan ini Rizka lihat ini di depannya sudah ada karpet-karpet.
Ini untuk tidur berarti. Semalam Ibu tidur di sini?
Ya di sini, malam tadi di sini.
Ya mau di mana lagi?
Nah, sekarang kan kalau misalnya kita tahu tadi malam itu kondisi cuaca tuh agak-agak berangin begitu ya, Bu.
Dan kalau siang ini sekarang panas.
Iya betul, ada gempa susulan juga.
Tapi sedikit sih.
Tapi ini aja masih shock sih sebenarnya gitu.
Udah gitu aja.
Tapi untuk tinggal saat ini darurat di depan rumah ya?
Ya di sini aja.
Di sini aja di halaman gitu.
Baik Ibu, semoga segera ada bantuan datang ke sini ya.
Informasinya juga nanti bagi warga yang rumahnya terkena dampak ini akan mendapatkan bantuan.
Terima kasih, Ibu.
Dasar mimpi dia.
Nonton TV begini, tapi kita ngerasain kayak gini. Suami tiga orang di sini kayak gini dah. Ini Udah ketimpa.
Uaknya di sini lagi duduk.
Lagi duduk langsung ngacir.
Langsung loncat, ini udah di atap.
Tabarakallah, ya Allah masih dikasih.
Umur anak-anak gitu ya.
Bagian seperti ini.
Biarinlah ini gitu.
Mudah-mudahan ada ini hikmahnya ya.
Allah menyediakan yang terbaik ya buat kita gitu.
Zubaidah merupakan satu dari ratusan warga lainnya di Gang Barokah, Kampung Cikaret, Girang.
Desa Limbangan Sari, Kecamatan Cianjur yang terkena dampak gempa.
Hingga saat ini warga mengungsi di tenda darurat yang dibuat secara swadaya.